Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Menko PMK.
Muhadjir Effendy dan Menteri Agama Yakut Khalil Komas.
Meninjau lokasi tembok roboh MTSN 19 Jakarta di kawasan Pondok Labu.
Cilandak, Jakarta Selatan, Jumat pagi.
Menko PMK dan Menteri Agama menyatakan turut berduka atas peristiwa.
Yang menyebabkan tiga siswa di MTS Negeri 19 Pondok Labu, Jakarta Selatan meninggal dunia.
Kedua menteri menyatakan akan berkoordinasi dengan
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Serta pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk memperbaiki sekolah dan lingkungan di sekitarnya.
Proses belajar mengajar akan dialihkan ke sekolah yang terdekat.
Namun untuk sementara sekolah diliburkan dulu dan akan diberlakukan pembelajaran jarak jauh.
Musibah yang mestinya tidak perlu terjadi.
Tetapi terutama adalah karena ada hujan.
Deras yang besar, kemudian terjadi genangan air yang sangat kuat.
Kemudian mendesak tembok.
Temboknya roboh, menimpa backdrop panggung.
Musibah ya, ini musibah, semua berduka.
Kita juga berduka, Kementerian Agama berduka, semua berduka saya kira.
Musibah yang tidak pernah kita inginkan.
Tapi memang ada faktor-faktor teknis ya.
Seperti misalnya posisi.
Madrasah ini yang berada di Cekungan.
Sehingga ketika air besar.
Menjadi tempat tujuan air karena di bawah.